Bagaimana pantauan arus kedatangan penumpang pasca libur Lebaran? Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Victor Pangaribuan di Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur, serta produser lapangan CNN Indonesia Dia Ayu di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Kita ke Dia Ayu di Soekarno-Hatta. Dia, kalau kita bicara mengenai kondisi penumpang, hari ini puncak dari arus balik diperkirakan akan terjadi pada sore nanti.
Lalu bagaimana hingga pukul 12 siang hari ini, apakah sudah terlihat adanya kepadatan penumpang yang kembali dari daerah tujuan mereka? Silakan dengan laporan Anda.
Selamat siang Yuda, benar sekali arus balik mudik Bandara Soekarno-Hatta Terminal 2 sekarang mulai berdatangan para pendatang dari Kuala Namu.
Namun bisa dilihat dari jadwal kedatangan Terminal 2 sudah adanya 22 jadwal penerbangan yang diestimasi.
Diestimasikan akan tiba atau landing hari ini. Berbeda dengan di Terminal 3, di mana di Terminal 3 terdapat 28 penerbangan yang didominasikan dari Makassar dan juga Jogja.
Kedatangan di Terminal 2 dimulai dari jam 9.10 tadi dari Surabaya, dan untuk awal dari penerbangan itu juga tadi dimulai dari jam 9.
Dan flight terakhir hari ini nanti di jam 21.
Dan tadi sudah ada 3 pesawat yang tiba dari Surabaya pukul 9.10, Kupang pukul 9.13, dan baru saja para pendatang yang dari Kuala Namu di jam 11.30.
Dari 22 penerbangan terdapat 3 dari Makassar, 2 dari Surabaya, 2 dari Kuala Namu, 2 dari Balikpapan, 2 dari Pekanbaru,
Dan satu dari Palembang, Pangkal Pinang, Solo, Bengkulu, Denpasar, Semarang, Pontianak, Jambi, dan Lampung.
Memang tak hanya di Terminal 2, Terminal 3 kedatangan juga didominasi dengan banyaknya pesawat dari Makassar.
Jadi bisa dikatakan bahwa banyaknya penerbangan di Terminal 2 itu memuncak di sore hari dari siang ini mulai jam 12 hingga nanti sore.
Di sekitar jam 5.
Dan untuk Bandara Terminal 2 akan puncaknya itu di siang hari, di mana ada 5 pesawat berdatangan dari Makassar dan 5 pesawat berdatangan dari Jogja, New Jogja.
Dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran COVID-19 terdapat 8 pos.
Pos untuk tes antigen secara acak yang berlokasi di pintu keluar setelah kedatangan, dan tes antigen acak ini dikhususkan untuk para pendatang dari Sumatera.

dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas terdapat delapan pos

dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas terdapat delapan pos
dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas terdapat delapan pos

dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas terdapat delapan pos
dan untuk mengantisipasi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas terdapat delapan pos

Menjalani tes jika Anda tidak memenuhi persyaratan perjalanan. Yuda. Victor, terima kasih untuk laporan langsung Anda dan juga pemberian informasi terkait dengan warga yang akan kembali ibu kota, apa saja yang harus mereka persiapkan. Dan sebelumnya ada Diayu melaporkan dari Soekarno-Hatta. Selamat bertugas kembali, teman-teman.